Pembakaran lahan dan hutan kian meningkat di Kalimantan Barat.
Pembakaran lahan dan hutan ini menimbulkan kabut asap pekat dalam 3 pekan terakhir ini.
Bahkan pembakaran lahan dan hutan mendekati sekitar pusat rehabilitasi orangutan terbesar di Ketapang.
Berdasarkan laporan masyarakat saat ini.
Terdapat 7 individu orang utan yang terpaksa keluar dari hutan.
Hutan adalah habitat penting orang utan jenis Pongo pygmaeus di Kalimantan Barat.
Namun, kebakaran hutan dan lahan yang terus meluas turut menyebabkan habitat orang utan kian berkurang.
Di antaranya, kawasan ekosistem esensial koridor orangutan di lanskap Sungai Putri dan Taman Nasional Gunung Palung.
Kabupaten Ketapang, telah terkepung api dan asap akibat kebakaran.
Sabtu siang, Direktur Pencegahan dan Pengamanan Hutan Ditjen Gakkum Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan,
Sustio Iriyono mendatangi pusat rehabilitasi primata terbesar di Yayasan Inisiasi Alam Indonesia yang dikelola International Animal Rescue.
Di lokasi sekolah dan pusat rehabilitasi orang utan korban konflik ini,
Terdapat 90 orang utan yang terancam nyawanya akibat dampak kebakaran hutan dan lahan yang masih terjadi.
Orangutan yang dalam perawatan dan sekolah ini dikhawatirkan terpapar asap dari karhutla dan dapat menimbulkan infeksi saluran pernafasan.
Bahkan tim gabungan Ditjen Gakkum KLHK Daops Manggala Agni Ketapang dan Balai Taman Nasional Gunung Palung Ketapang menemukan banyak titik panas yang berada di lanskap Sungai Putri Gunung Palung.
Padahal di lokasi ini terdapat 3.500 orang utan.
Orang utan menghadapi ancaman serius karena rentan terlibat konflik dengan masyarakat.
Akibat kehilangan habitat dan sumber pakan mereka.
Nah, dari hasil pengamatan kami, hotspot, rata-rata di landscape Gunung Putri dan Sungai Putri dan Gunung Palung.
Itu terdapat beberapa titik hotspot yang mulai mengancam kehidupan orangutan.
Ada 7 laporan yang masuk ke kami terkait dengan kemungkinan atau prediksi akan mengancam kehidupan orang hutan yang ada di landscape Gunung Putri dan Taman Nasional Gunung Palung.
Itu memang ada dua individu yang memang saat ini sedang dimonitoring keberadaannya karena memang dari sisi ancaman.
Ancaman dari lokasinya, baik itu kebakaran ataupun sudah mulai masuk kepada kebun warga itu juga sangat mengganggu dan berpotensi konflik.
Itu yang memang masih kita monitoring untuk seandainya kita sudah dapat untuk monitoringnya.
Kita bisa mengikuti sampai tahu posisi terakhir ada di mana, itu baru kita akan lakukan untuk translokasinya.
Adi Saputro, Ketapang, Kalimantan Barat.